Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa Gapai Kemuliaan yang dirahmati Allah.
Salah satu nama Allah dalam Asmaul Husna adalah As-Sitir.
As-Sitir ini dimaknai sebagai maha menutupi.
Berdasarkan penjelasan dari sebagian para ulama,
Asitir juga diartikan sebagai kekuasaan dalam menutup aib hambanya.
Apabila berbuat dosa dan Allah tidak suka dengan hamba yang membeberkan aibnya sendiri.
Atau bahkan aib orang lain.
Bahkan kita juga diperintahkan untuk senantiasa berdoa.
Agar Allah menutup aib-aib kita.
Baik di dunia maupun di akhirat kelak.
Nah, pemirsa, insya Allah hari ini kita akan tolabul ilmi bersama.
Terkait dengan kajian Asmaul Husna As-Sitir.
Sang Maha Menutupi.
Alhamdulillah, seperti biasa sudah hadir pula bersama saya di studio.
Ada Ustadz kesayangan kita semua.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Tema hari ini menarik, bahasanya tentang Asmaul Husna ya, Asitir.
Dan bagi Anda pemirsa yang juga memiliki pertanyaan.
Anda bisa mengirimkan pertanyaan Anda melalui nomor WhatsApp.
Yang tertera di layar kaca.
Kalau kita bicara asitir, apakah hanya sekedar
Sebenarnya kalau dibahas ya lebih jauh, dibedah begitu.
As-Sitir apakah sekedar menutupi atau dimensi apa yang kemudian berada di balik Asmaul Husna Allah?
Yang satu ini.
Mbak Mila dan seluruh pemirsa CNN Indonesia yang.
Di antara nikmat yang harus kita syukuri terus-menerus adalah nikmat.
Hidayah yang Allah berikan kepada kita. Nikmat untuk semakin yakin kepada Tuhan.
Kita Allah Subhanahu wa taala. Maka nikmat saat kita mengucapkan kalimat.
Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aku bersaksi sungguh-sungguh bahwa
Tiada Tuhan selain Allah dan aku bersaksi sungguh-sungguh bahwa Nabi Muhammad adalah.
Nah, ketika kita memahami bahwa kalimat la ilaha illallah, tiada Tuhan selain Allah, maka di situlah kita memahami.
Tidak ada juga semua kebaikan dalam hidup ini kecuali datangnya semua dari Allah gitu.
Maka apa yang kita bicarakan tentang Allah Subhanahu wa Ta'ala itu adalah kebaikan, sumber kebaikan, terbaik, dan membawa kepada kebaikan dalam hidup kita.
Nah, termasuk di antara sifat Allah yang harus kita pahami adalah as-sitir. Disebutkan dalam sebuah riwayat.
yang pemalu kalau dalam heian memahami lebih itulah yang dicadangkan kalau mereka memahami lo aja itu kalau itu dihambil separah daripada makna yang harus dihambil kepada amanda atau the other side ya jadi terima kasih bila kita baru tentang dasarnya
Dan Allah juga mencintai orang yang menutupi aib-aibnya.
Allah itu pemalu.
Apa yang dimaksud Allah pemalu?
Allah malu jika tidak mengabulkan doa-doa hambanya.
Allah malu ketika tidak memenuhi apa yang hambanya butuhkan dalam hidup.
Maka sering Ahilman sampaikan.
Kalau kita meyakini Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Setidaknya ada tiga keyakinan yang harus kita pahami dalam diri kita.
Yang pertama, yakinlah bahwa tidak ada satupun yang paling mencintai kita kecuali Allah.
Maka ingat, siapa pun hari ini di antara pemirsa yang merasa lagi disakiti, lagi tersakiti gitu ya.
Lagi ngerasa lemah gitu.
Maka yakinlah ada yang mencintai kita.
Manusia boleh menyakitimu.
Manusia boleh mengkhianati.
Tapi Allah tidak akan pernah menyakiti.
Dan jika kita mendapatkan sesuatu yang seakan akan menyakitkan kita.
Boleh jadi bukan.
Justru itu adalah cara Allah mencintai kita.
Termasuk kalau kita dapat ujian gitu.
Mulai hari ini, tataplah ujian itu adalah pesan cintanya Allah kepada kita.
Karena biasanya ketika Allah merindukan hambanya.
Maka Allah akan titipkan ujian kepadanya.
Man yuridillahu bihi khaira yusiba minhu.
Barang siapa yang diinginkan oleh Allah kebaikan.
Maka Allah berikan musibah kepadanya.
Yang kedua, yakin tidak ada yang paling tahu tentang kita kecuali Allah.
Maka Allah tuh malu.
Kalau Allah tidak mencukupi kebutuhan kita.
Allah akan berikan yang terbaik semua untuk kita.
Dan yang ketiga, yakin tidak ada satupun yang bisa mengangkat kesulitan kita kecuali Allah.
Makanya kalau kita butuh, kita minta sama Allah.
Allah malu tidak mengabulkan doa-doanya.
Makanya ini ada kalimat guru saya bagus sekali.
Allah itu semua bisa katanya.
Tapi ada satu yang Allah nggak bisa.
Allah tidak bisa mengingkari janjinya.
Dalam bahasa lain juga.
Ada kalimat begini.
Allah tidak bisa jika tidak mengabulkan doa doa hambanya.
Itu kan artinya bahwa Allah tuh sangat malu gitu ya.
Bahkan ada satu riwayat kan, mungkin Mbak Mila juga pernah baca.
Ketika kita doa di hari Jumat.
Di hari Jumat.
Di pada asar menjelang maghrib kan.
Barang siapa yang berdoa di waktu tersebut.
Maka Allah malu tidak mengabulkan doa doanya.
Maka Allah tuh maha pemalu.
Dan Allah itu sitirun.
Allah Maha menutupi aib.
Menutupi keburukan kita.
Kalau setiap kita berbuat dosa.
Itu langsung oleh Allah dibalas saat itu juga.
Apa yang akan terjadi?
Rasa rasanya kita tidak akan bisa mengelakkan.
Tapi Allah Maha Baik.
Kita berbuat salah.
Kita berbuat dosa.
Allah tangguhkan ya.
Allah tutupi lagi.
Apa sih pesannya?
Allah tuh menginginkan kita segera kembali kepada Allah.
Makanya ya selain sitirun.
Nanti juga ada tawwabun.
Allah tuh maha penerima taubat.
Dan memberi taubat.
Maka saat kita memahami Allah sitir.
Allah yang maha menutupi aib-aib kita.
Maka tidak akan ada lagi kesombongan dalam diri kita, Mbak Mila.
Kita itu dimuliakan dalam hidup karena apa?
Karena Allah menutupi aib-aib kita.
Jika seandainya Allah menutupi.
Dan kemudian Allah membuka aja.
Gak usah semua deh.
Allah buka satu dua aja aib-aib kita.
Apa yang mau kita banggakan dalam hidup?
Dan Allah tuh maha penutup.
Maha menutupi aib kita.
Dan Allah yuhibbu mencintai al-haya'a, orang yang pemalu.
Karena Allah juga pemalu.
Maka Allah mencintai orang yang pemalu.
Malu itu sebagian daripada iman kan?
Malu sebagian dari iman.
Dan Allah juga mencintai orang yang menutupi aibnya sendiri.
Dan aibnya orang lain.
Aib diri sendiri aja.
Maka ini pelajaran bagi kita.
Allah yang maha menutupi aib-aib kita.
Dan Allah mencintai orang-orang yang menutupi aibnya.
Dan menutupi aib orang lain.
Suka membuka aib orang lain di dunia.
Maka nanti di hari kiamat Allah akan buka aib-aibnya.
Dan barang siapa yang mampu menutupi aib orang lain di dunia.
Maka nanti di hari kiamat Allah akan tutupi aib aibnya.
Maka belajarlah dari Allah As-Sitir.
Agar kita juga bisa menjaga aib satu sama lain di antara kita.
Karena diakui atau tidak, semua orang pasti punya aib.
Dan hari ini kita mendapatkan kemuliaan karena apa?
Allah menutupi aib aib kita.
Karena Allah As-Sittir.
Ya Allah ya Rahman ya Rahim.
Ahilman, jadi begini.
Dalam kondisi sekarang tuh maksudnya kita gampang banget ya.
Apalagi kalau kita di media sosial gitu.
Ada orang yang justru tidak malu lagi membuka aib diri dia sendiri.
Kadang-kadang nantangin malah kadang-kadang.
Gimana ya kita tuh harus bersikap ya hal-hal seperti ini ya.
Melihat hal seperti ini menjadi sebuah kelaziman, sebuah kewajaran di era sekarang?
Iya, ya itulah.
Fenomena yang harus kita hadapi saat ini gitu.
Malah ya semakin malu-maluin tuh semakin viral.
Kadang-kadang malah orang mencari itu gitu loh untuk tetap dilihat.
Semakin terbuka, semakin viewsnya banyak.
Dan ini harus menjadi catatan penting untuk kita.
Nah, maka bagaimana cara mengantisipasinya ya tentu balik lagi.
Ilmu yang ditanamkan kepada generasi kita ini harus semakin diperbanyak.
Kan sebenarnya yang dikejar itu apa sih?
Pujian ya, pengakuan.
Dan manusia itu ya tidak akan pernah ada habisnya jika itu yang dikejar.
Maka daripada sibuk mengejar pengakuan manusia, lebih baik mengejar pengakuan Allah.
Dan betapa ruginya jika ada seseorang yang mohon maaf ya, dia mengumbar aibnya.
Yang paling nyesek adalah saat dia nanti wafat.
Aibnya masih terbuka.
Dianya telah kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Maka ada dua istilah yang harus kita garis bawahi.
Ada amal jariah.
Ada dosa jariah.
Amal jariah adalah amal yang kita lakukan semasa hidup, tapi pahalanya mengalir terus walaupun kita telah wafat.
Contoh, kita bangun masjid.
Kitanya telah wafat, tapi masjidnya selama itu dipakai.
Maka pahalanya mengalir untuk kita.
Kita Mbak Mila, Ahilman diizinkan oleh Allah.
Untuk mengisi kebaikan misalnya dengan gapai kemuliaan.
Kita tidak akan tahu sampai kapan usia kita ada.
Tapi selama hidup barangkali ada kalimat yang kita sampaikan kepada pemirsa.
Dan pemirsa mendapatkan kebaikan dari apa yang kami sampaikan.
Bahkan bukan hanya kita, Mbak Mila.
Kameramen, produser, semua orang yang terlibat di belakang layar kita.
Boleh jadi Ahilman sama Mbak Mila mah yang tampil di depan ada riaknya di sini.
Ada ingin dipujinya.
Tapi mereka yang mengerjakan dengan ikhlas tayangan ini.
Dan karena ada tayangan ini mereka berkiprah luar biasa.
Orang mendapatkan manfaat.
Boleh jadi amal jariah buat mereka.
Maka jangan pernah mengecilkan sedikit amal kebaikan yang akan mengalirkan pahala untuk kita.
Nah, itu amal jariah, Mbak Mila.
Lakukan ketika hidup, tapi pahalanya masih mengalir walaupun kita telah meninggal.
Nah sekarang nauzubillah ada dosa jariah.
Kita lakukan dosanya sekarang, tapi orang masih mengikuti kita.
Saat kita telah kembali kepada Allah.
Maka pemirsa, di dunia digital sekarang tuh harus hati-hati.
Maka sering Ahilman sampaikan ya.
Ada saring sebelum sharing.
Apa yang perlu kita saring?
Satu, cek kebenarannya.
Fitnah lebih kejam daripada pembunuhan.
Keren sih beritanya, bagus sih.
Tapi kita belum tabayun.
Isinya seperti apa?
Yang penting ngejar views.
Yang penting ngejar orang like dan komen.
Set, ternyata fitnah.
Fitnah itu kalau udah dikeluarkan.
Tapi beritanya terus mengalir.
Maka itu akan menggerogoti setiap kebaikan-kebaikan yang kita lakukan.
Maka hati-hati, cek kebenarannya.
Yang kedua, cek kebermanfaatannya.
Bermanfaat nggak nih?
Kalau sekiranya nggak bermanfaat, nggak usah.
Yang ketiga, cek madorotnya.
Kira-kira kalau saya posting membawa madorot nggak?
Orang yang ngeliat jadi tambah pahala apa tambah dosa?
Orang yang memandang postingan kita jadi ingat Allah, apa tambah jauh dari Allah.
Nah, ini perlu dihadirkan.
Maka kembali tadi pertanyaan Mbak Mila.
Dan kembali lagi.
Kita harus diajarkan tentang pentingnya rasa malu.
Pentingnya menutupi aib aib.
Karena ya orang itu kalau udah sibuk menceritakan tentang dirinya.
Pasti ada bumbu bumbu kebohongan sedikit sedikit lah dalam dirinya.
Maka Allah tuh kalau kita dulu pernah punya masa lalu.
Sebaik mungkin tutupi aib itu.
Ya kalaupun kita diminta cerita gitu ya.
Ya, cerita itu untuk jadi inspirasi gitu.
Ya kalau kita jadi cerita malah orang jadi malah nyontohin keburukan kita ya buat apa.
Kan gak sedikit ya.
Ada orang yang kemudian menonton masa lalu seseorang.
Ah, dia juga pernah kayak gitu.
Jadi akhirnya jadi salah sasaran gitu.
Makanya ketika kita diizinkan dulu punya masa lalu.
Sebaiknya tutup rapat-rapat.
Dan kalaupun kita harus menceritakan.
Bukan menceritakan detailnya.
Tapi menceritakan perjalanan hijrahnya.
Perjalanan titik temunya kita bisa menemukan apa dari semua itu.
Kita akan lanjutkan lagi di segmen berikutnya.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan masih akan kembali setelah yang satu ini.
Pemirsa, terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan dalam episode As-Sitir, Allah Maha Menutupi.
Nah, seperti biasa Ahilman, sudah ada pertanyaan juga yang masuk dari pemirsa Gapai Kemuliaan.
Kita akan simak bersama.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Izin bertanya, Ustadz.
Dalam situasi seperti apa kita boleh mengumbar aib seseorang atau tidak boleh sama sekali, atau bagaimana ya Ustadz?
Terima kasih Mbak Viko pertanyaannya.
Jadi adakah kondisi-kondisi tertentu kita boleh mengumbar aib seseorang atau betul-betul kita tidak boleh?
Saya lebih fokus sama colokan yang ada di sampingnya tadi.
Kan bisa aja kan di depan colokan gitu ya.
Jangan mencolok ke diri sendiri ya.
Mulai banyak ini.
Jadi memang ada profesi ya yang secara tidak langsung itu harus mengungkap kebenaran.
Maka saat kita jadi saksi, jadi pengacara, jadi penyidik, itu diperbolehkan untuk mengungkap kebenaran.
Jadi kalau pertanyaannya sampai titik batas mana kita boleh mengungkap aib seseorang untuk mengungkap kebenaran.
Untuk menunjukkan sesuatu yang hak.
Nah, itu boleh.
Nah, yang tidak boleh adalah ya mengumbar aib seseorang ketika kita membukanya itu untuk menjatuhkan.
Atau merendahkan dan merusak harga diri orang tersebut.
Nah, itu yang tidak diperbolehkan.
Kalau kita diizinkan tahu aib seseorang, ya.
Di luar profesi kita ya sebagai penyidik, sebagai pengacara, ya sebagai saksi.
Ini di dalam konteks kita berhubungan.
sebagai seorang teman gitu ya sahabat
kalau kita diizinkan tahu aib seseorang sebaiknya dijaga
Kalau kita diizinkan tahu aib seseorang, sebaiknya dijaga.
Kalau kita menceritakannya kepada orang lain, berpotensi dua.
Satu, jika benar jadi gibah, jika salah jadi fitnah.
Apa yang membedakan?
Gibah itu kan diibaratkan dosanya seperti memakan bangkai saudara sendiri.
Sesuatu yang kalau kamu menceritakan aib seseorang itu akan membuat orang itu jadi.
Nggak suka gitu. Nah, itu gibah. Kecuali Mbak Mila nyeritain baik-baiknya misalnya nih, aku kenal Ahilman.
Elman tuh begini, begini, begini. Saya kalau diceritakan kebaikannya ke orang, senanglah. Ada ibroh, ada.
Pelajaran. Relatif kan orang seneng lah. Aku mah kenal sama dia tuh baik gitu. Jadi seneng lah. Oke. Nah, tapi
Kalau agak-agak nyerempet misalnya nih, ngomongin keburukannya. Nah, kalau saya tahu Mbak Mila ngomongin
Itu tentang keburukan saya, berpotensi saya nggak senang, itu gibah. Oke. Nah, misalnya ada kita.
Misalnya dalam satu forum yang ngomongin kejelekan orang lain. Oke, forum. Forum ya, ya forum internal.
Misalnya beberapa orang gitu misalnya. Tapi orang itu nggak ada. Orang itu nggak ada. Dibicarakan di belakang.
Saya tahu nih, sudah tahu nih, kita udah belajar bahwa ghibah tuh nggak boleh. Nggak boleh. Pas nih, aduh ngomongin.
Orang ini, saya kenal orang ini. Saya gimana ya kan jadi ewoh pekewuh kalau kata orang Jawa, Ahilman. Diem.
Atau kita harus bagaimana? Oke, sebaiknya begini. Kalaupun kita ingin mengungkap kebenaran untuk
Menunjukkan sesuatu yang baik di waktu yang akan datang, maka diperbolehkan. Misalnya nih, Mbak Mila.
Lima orang, kita lagi bicara project nih, dan kita tahu bahwa orang ini kalau masuk di sini akan.
Berbahaya. Maka kita berikan si fulan ini begini, begini, begini, begini dengan pertimbangan untuk menjaga kemadorotan yang.
Terjadi. Oke, itu nggak masalah. Nggak masalah. Karena kan kalau ini dibiarkan, kita tahu tapi kita
Membiarkan berarti kita seolah-olah mengizinkan kemadharatan itu terjadi. Dan bukan dalam rangka.
Untuk menjatuhkan, bukan. Untuk menyelamatkan bahwa boleh jadi kalau dia masuk malah tambah dosa buat.
Dia kan. Justru kita menjaga dia agar nggak masuk ke lingkaran ini. Sama kayak HRD ya. Kan biasanya untuk menilai. Nanya,
Ke HRD untuk melihat.
Dan kemudian assessment bertanya.
Kepada yang lain. Kan suka gitu kan?
Kamu tahu nggak dari backgroundnya ini misalnya.
Satu kampus sama kamu, satu angkatan.
Bagaimana mengatasi masalah misalnya ya.
Makanya kan di dalam beberapa.
Proses assessment itu kan ada.
Kayak diskusi kelompok gitu ya.
Ada SWOT juga.
Ada SWOT juga. Strength gitu ya. Ada kemudian bisa.
Melihat. Nah, itu diperbolehkan.
Bukan untuk menghancurkan.
Harga dirinya atau menjatuhkan harga dirinya.
Kalau untuk mengungkap kebenaran boleh.
Tapi sebaiknya begini.
Kalau kita pengen ngungkit.
Tentang seseorang sebaiknya.
Apalagi depan banyak orang.
Jangan disebutkan namanya.
Ada si fulan.
Ada si fulanah misalnya, sampaikan aja.
Untuk dijadikan sebagai pelajaran.
Nah, yang jadi masalah adalah.
Udah mah depan orang.
Disebutin namanya, didetailin banget.
Orang tuh begini, begini, begini, begini.
Orangnya juga ada di situ.
Wah, itu semakin menghancurkan.
Maka di antara adab menasehati apa?
Jangan menasehati orang lain.
Di depan banyak orang.
Karena ketika engkau menasehati dia.
Di depan banyak orang, engkau bukan sedang.
Menasehatinya, tapi engkau sedang.
Menjatuhkan harga dirinya.
Gak ada orangnya.
Ada orangnya aja.
Di depan orang lain gak boleh.
Menyakiti tuh, menusuk-nusuk jantung.
Ada orangnya, diomongin lagi.
Semakin sempurna tuh.
Maka Allah as-sitir.
Allah menutupi aib kita.
Dan Allah juga menyukai orang yang nutupi aibnya.
Dan menutupi aib orang lain.
Oke, jadi misalnya kita lagi ngobrol nih.
Ada teman satu lagi nih.
Itu kan begini-begini, aduh memang benar sih gitu.
Tapi kan kita nggak mau juga jadi kompor.
Memperkeruh gitu loh.
Saya bisa apa dalam kondisi begini?
Kita lihat dulu konteks pembicaranya apa.
Kalau mereka membicarakan si A itu.
Untuk menjatuhkan dan menghilangkan harga dirinya.
Tapi kalau memang dia membicarakan si A.
Sedang membicarakan sesuatu yang akan mengantarkan kemaslahatan.
Untuk menguatkan keputusan.
Tapi bukan berarti jadi tambah kompor.
Makanya gini ya, hati-hati dengan kompor.
Hati-hati dengan orang yang suka ngumpulin.
Oh iya, suka ngomporin ya, bukan.
Kompor di rumah Anda.

Kita ngebicarain aib orang aja nggak boleh.
Adu domba. Eh, mirip.
Adu domba, itu dosanya double.
Satu, dosa dia membenturkan A dengan si B nya dan C nya.
Dua, dia mengungkit sesuatu yang belum tentu kebenarannya.
Jadi ketemu sama orang ini.
Eh, lo tahu gak si itu begini.
Ketemu sama orang itu, lo tahu gak dia tuh begini.
Jadi berantem gara-gara dia.
Nah, maka dosa orang yang bikin orang berantem ini double dosanya.
Satu, dia berantem karena dia.
Yang kedua dia ngomporin itu.
Dan itu ada orangnya.
Jangan jadi kompor meleduk.
Jangan jadi kompor meleduk.
Yang dikit-dikit pengen gitu.
Dan itu jangan merasa aman ya.
Orang yang suka mengompori permusuhan di antara.
Dua orang jangan merasa aman.
Boleh jadi nanti di hari kiamat.
Orang yang sering mengadu domba, maka Allah akan adu dombakan setiap keburukan. Ya Allah.
Dan nanti itu bersaksi tuh.
Jadi ketika nanti Mbak Mila misalnya jadi berantem sama saya nih gara-gara satu orang.
Nah kan ketika ke akhirat kita ditanya tuh.
Kenapa kamu berantem?
Ketika ditanya, Mbak Mila.
Ternyata aku difitnah, aku difitnah.
Oh, jadi selama ini kita saling benci gara-gara orang ini.
Maka orang ini dituntut oleh kita kepada Allah.
Ya Allah, aku jadi benci dengan orang ini karena orang ini.
Maka jadikan kebencianku selama ini kepada orang ini.
Ditimpakan dosanya kepada orang yang ngomporin kita.
Kita nih ada urusan berdua aja.
Kalau ada masalah harus diselesaikan.
Dua orang ini.
Maka dia akan menuntut karena selama di dunia dia jadi benci kan.
Gara-gara orang ini.
Maka orang ini yang tadi merasa.
Santai, senang dengan pertengkaran kita.
Akan dituntut oleh kita.
Dengan kebencian yang pernah kita bangun di dunia.
Ya Allah, kalau tahu begini aku gak akan benci sama dia.
Aku juga ya Allah gak akan benci sama dia.
Kenapa engkau saling benci?
Boleh jadi ada orang ini yang mengadu dombakan engkau.
Maka terimalah hisabmu.
Menimpa karena engkau mengompori dua orang yang saling membenci ini.
Jika kalau kita bicara tentang aib ya.
Sebentar, ini harus dilihat dulu.
Jadi lupa ini.
Sebagai hamba Allah.
Dengan sifat yang satu ini menutupi.
Jadi Allah itu kan maha menutupi.
Jadi Allah menginginkan kita untuk menutup aib kita.
Supaya Allah juga menutupi aib kita nanti.
Kalau kita mudah kemudian.
Mengumbar-umbar, apakah ini juga resikonya adalah
Allah juga akan membuka lebih banyak lagi aib-aib kita.
Barang siapa yang menutupi aib saudaranya di dunia.
Maka nanti Allah akan tutupi aibnya.
Dan barang siapa yang membuka aib saudaranya di dunia.
Maka nanti Allah akan buka aibnya di akhirat.
Kita sering melihat fenomena.
Apalagi di dunia sosial media sekarang.
Ada seseorang yang dibuka aibnya sama Allah.
Dia lagi dihinakan sama Allah.
Dia lagi disayang sama Allah.
Dengan dibuka aibnya itu.
Dia jadi lebih baik.
Dengan dibuka aibnya itu dia lebih menata diri.
Boleh jadi dia lagi disayang sama Allah. Iya, betul.
Daripada kita yang lagi ditutupi aibnya.
Tapi tidak menghadirkan kebaikan saat Allah masih nutupin aib-aib kita.
Terus merasa suci gitu.
Dan merasa suci.
Dan mudah menjudge orang yang dibuka aib itu seakan-akan dia paling hina di dunia ini.
Maka.
Yang dibuka aib.
Jangan merasa lemah.
Karena boleh jadi Allah sedang mencintaimu.
Allah menyegerakan ujian bukan di.
Bukan di akhirat, tapi di dunia.
Allah sengaja membuka dirimu agar engkau berubah.
Dan saat engkau berubah, Allah mencintaimu.
Yang sekarang lagi ditutupi aib jangan merasa bahagia.
Jangan merasa aman.
Kalau dengan kebaikan Allah nutupin aib kita.
Tidak memotivasi kita untuk jadi orang lebih baik.
Ini cara Allah nutupin aib-aib kita tuh adalah bagian dari istidroj tadi gitu.
Seakan-akan Allah mengangkat derajat kita.
Padahal Allah sedang menjatuhkan diri kita.
Maka ya kita doa terus sama Allah.
Allahumma astur aurati.
Ya Allah, tutupi aib-aibku.
Ya Allah, tutupi auratku.
Tutupi semua keburukanku.
Dan ya orang yang paling baik itu bukan orang yang tidak punya aib.
Orang yang baik itu adalah orang yang segera memperbaiki dari setiap kesalahannya.
Untuk menjadi orang yang lebih baik.
Karena tidak ada satu manusia pun di bumi ini yang lepas dari kesalahan dan khilaf ya. Kecuali Nabi Muhammad SAW.
Dan itu pun dimaksum sama Allah.
Dijaga sama Allah.
Apalagi mah kita ya.
Surga neraka aja masih belum jelas ya Ahilman ya.
Ya Rasul bukan ya, Nabi bukan.
Surga belum.
Udah merasa paling suci.
Hisab masih menegangkan.
Amal sedikit, dosa banyak.
Makanya sering Ahilman sampaikan begini, Mbak Mila.
Ada empat dosa orang yang punya dosa tuh.
Satu, merasa tidak punya dosa.
Jadi saat kita merasa gak punya salah tuh ya salah gitu.
Maka jangan pernah merasa soleh.
Belajarlah merasa salah.
Karena merasa soleh itu salah.
Dan merasa salah itu soleh.
Nah, yang kedua, tiga, empat kita akan bahas setelah ini.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali sesaat lagi.
Lanjut tadi Ahilman. Yang pertama tadi kan merasa tidak punya dosa.
Berdosa tapi merasa tidak punya dosa.
Yang kedua, orang yang punya dosa itu.
Sibuk dengan dosa orang lain.
Jadi sudah mah dia merasa tidak punya dosa.
Dan dia sibuk dengan dosa orang lain.
Tapi dia gak sadar kalau dia punya dosa.
Dan biasanya orang yang sibuk dengan dosa orang lain.
Karena dia tidak punya waktu untuk mengevaluasi dosa-dosanya.
Maka di antara yang membuat hidup tidak akan pernah bahagia apa?
Orang yang jarang mengevaluasi diri.
Maka dia akan menatap semua orang salah gitu.
Padahal boleh jadi antara kesalahan dia dengan kesalahan orang lain itu jauh lebih banyak dia.
Cuma itulah manusia.
Semut di ujung lautan terlihat.
Gajah di pelupuk mata tidak terlihat.
Dan itulah aib-aib kita.
Jadi boleh jadi ketika kita sibuk dengan aib orang lain.
Dan kita tidak ngeh dengan aib kita.
Maka itu masuk kategori dosa orang yang punya dosa yang kedua.
Yang ketiga, orang yang tidak mau bertaubat dari dosa.
Udah tahu salah.
Udah tahu ini aib.
Tapi kemudian dia.
Masih aja tenggelam dalam aib itu.
Masih aja tenggelam dalam dosa itu.
Di antara nikmat yang besar yang Allah berikan apa?
Allah berikan kesempatan dia bertobat.
Makanya hari ini pemirsa.
Saat kita diizinkan oleh Allah untuk taat, mendekat kepada Allah.
Itu adalah bagian nikmat Allah bagi kita.
Jadi cara Allah nutupin aib-aib.
Kita itu selain memang Allah nutupin aibnya adalah kita rayu Allah dengan.
Amalan-amalan terbaik kita. Ya Allah, hamba banyak dosa. Tapi hamba tahu Engkau tuh maha menutup aib-aib.
Hamba. Maka hamba tahajud, hamba duha, hamba baca Quran, hamba sholat. Hamba tuh pengen ya Allah, Engkau makin
Nutupin aib-aib hamba. Maka di situlah kita minta sama Allah. Dan yang keempat, hati-hati. Orang yang punya
Dosa-dosanya adalah apa? Putus asa dengan ampunan Allah. Maka Allah tuh senang kalau hambanya taubat lagi.
Taubat lagi, taubat lagi. Bikin dosa, taubat lagi, bikin dosa, taubat lagi. Berarti A boleh bikin dosa.
Bukan, maksudnya kita kan manusia tuh salah tuh udah kayaknya udah jadi tempatnya kan.
Sesungguhnya Allah mencintai orang yang terus.
Dan orang yang terus mencucikan diri. Nah, Allah udah sitir, udah nutupin aib-aib kita. Jangan dibuka.
Lagi gitu loh. Jadi kalau Allah udah nutupin aib kita, bagaimana cara kita nutupinnya? Ya taubat.
Karena Allah udah nutupin tapi gak mau tobat. Ya pada saatnya Allah akan buka juga aib-aibnya gitu.
Terus gimana dong Ustadz? Ya minta sama Allah, rayu Allah, deketi Allah, taat sama Allah agar.
Setiap dosa-dosa kita ditutupi sama Allah dan.
Allah ngasih kesempatan terus sama kita untuk bertaubat. Maka jangan pernah putus asa ya dengan.
Ampunan Allah. Karena seluas apa pun dosa kita, ampunan Allah lebih luas dibanding dosa-dosa kita. Selama
Kita bertobat, selama kita masih hidup, selama kita masih ada ruh di kerongkongan kita, maka selama
Itu masih ada kesempatan kita untuk bertobat. Yakin Allah As-Sitir, Allah Maha Penutup aib-aib.
Kita jangan membuka aib kita karena Allah sudah menutupinya.

yuhibbledan dong aku juga fucking pengen virgin
Kata baginda Nabi itu, di antara orang yang paling hina itu adalah orang yang ketika malam hari Allah tutupi aibnya.
Tapi siang harinya dia membuka aibnya.
Padahal Allah udah tutupi di malam hari, kenapa engkau siang hari membukanya?
Mudah-mudahan kita ini jadi orang yang mampu menjaga diri kita dari setiap kesalahan.
Kita semua punya aib, tutupi aib kita.
Orang lain juga pasti punya aib.
Kalau kita diizinkan tahu aib orang lain, tutupi aib orang lain.
Barang siapa yang menutupi aib saudaranya di dunia, maka nanti Allah akan tutupi aib-aibnya di akhirat.
Ahilman, terima kasih ya ilmunya hari ini.
Masya Allah, daging semua.
Mudah-mudahan bisa membawakan manfaat juga bagi kita semua. Amin.
Pemirsa, tidak terasa kita sudah sampai di penghujung program Gapai Kemuliaan.
Semoga apa yang hari ini kita bisa bahas bisa menambah keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Saya Mladia Rahma dan juga Ustadz Hilman Fauzi.
Insya Allah kita akan jumpa kembali pada Gapai Kemuliaan berikutnya.
Wabillahi taufiq wal hidayah.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.